Saudara, Badan Legislasi DPR mengusulkan ke pemerintah agar DPR tetap berada di Jakarta alias tidak ikut pindah ke IKN.
Usulan ini muncul saat DPR menggelar pembahasan RUU Daerah Khusus Jakarta bersama pemerintah.
Wakil Ketua Baleg DPR Ahmad Baidowi bilang,
Pihaknya mengusulkan adanya ketentuan menjadikan Jakarta sebagai ibu kota legislasi.
Baidowi menambahkan hal ini sesuai skema pembentukan ibu kota di beberapa negara.
Aktivitas parlemen bisa juga di IKN, tetapi pusat kegiatannya ada di DKJ.
Sementara Kementerian Dalam Negeri langsung menanggapi dan menolak usulan Jakarta menjadi ibu kota legislatif.
Kemendagri meminta seluruh penyelenggara negara berada di Ibu Kota Nusantara.
Sekjen Kemendagri Suhajar Diantoro bilang pihaknya menghormati usulan DPR.
Namun berbeda pendapat dengan usulan DPR itu.
Suhajar menyebut kedudukan lembaga negara tidak hanya pemerintah atau eksekutif.
Melainkan DPR atau legislatif yang termasuk dalamnya.
Atas hal itu, pemerintah berkeinginan semua lembaga negara pindah ke IKN meski konsepnya harus bertahap.
Pemerintahan atau kenegaraan, urusan kenegaraan, termasuk dewan ini tentunya, termasuk tempat kedudukan lembaga negara.
Lembaga dan organisasi lainnya yang berdasarkan ketentuan peraturan perundang-undangan berkedudukan di ibu kota negara.
Masih tetap dapat dilaksanakan atau berkedudukan di wilayah daerah khusus Jakarta.
Sesuai dengan tahapan yang tertuang dalam peraturan presiden.
Jadi kalau nanti misalnya DPR nak mintanya tahap baru kan.
Kan presiden, rundinglah dengan nano.
Dengan tetap menghormati pendapat kawan-kawan.
Namun izinkan pemerintah berbeda pendapat dalam hal ini.
Menurut pemerintah, jangan biarkan kami saja di sana.
Kita tetap harus bersama, pimpinan.
Dalam konteks negara kesatuan. Izin pimpinan.
Anggota Komisi 2 DPR fraksi Demokrat Wahyu Sanjaya mengusulkan
Paling terakhir ke IKN. Wahyu menyebut pemerintah lebih penting.
Untuk diprioritaskan berkantor di IKN.
Bangunan yang akan dikerjakan segera.
Ya. Kita memahami bahwasanya banyak prioritas yang dibutuhkan.
Baik kantor kementerian dan sarana-sarana pendukung yang lainnya.
Mengusulkan kalau bisa gedung DPR itu yang terakhir sekali saja.
Karena kan kita melihat bahwasanya prioritas yang dibutuhkan oleh pemerintah.
Untuk membangun ibu kota negara itu sedemikian masif, sedemikian besar.
Jadi kita harus mengalah, memberikan skala prioritas terlebih dahulu kepada pemerintah.
Mungkin setelah seluruhnya selesai.
Yang terakhir, kalau perlu yang paling pojok dan paling kecil pun tidak masalah.
Tetapi terakhir sekali saja, Ketua.